Sempat beberapa kali terjadi perdebatan antara tim jaksa penuntut umum dengan ahli hukum pidana Said Karim.
Dalam persidangan lanjutan kematian Yosua yang digelar di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan pada Selasa.
Dan adu argumen terjadi beberapa kali saat majelis hakim memberikan waktu kepada JPU untuk mengajukan pertanyaan.
Seperti pada momen saat JPU meminta pandangan ahli terkait jeda waktu peristiwa pemerkosaan dan penembakan.
JPU atau Jaksa Penuntut Umum meminta tanggapan dari Said apakah jeda waktu tersebut memenuhi unsur pembunuhan berencana.
Tim JPU juga menanyakan terdakwa Sambo dan Said sesama asal Sulawesi Selatan yang punya prinsip Siri Napace.
Yang artinya adalah lebih baik mati daripada menanggung malu.
Tim JPU bertanya tanggapan Said, apakah ada kemungkinan seseorang yang terganggu harkat martabatnya?
Dapat memberi perintah untuk melakukan tindakan pidana. Mendapatkan dua pertanyaan tersebut, Said pun bersikukuh bahwa dirinya.
tim jpu juga menanyakan terdakwa sampo dan said sesama asal sulawesi selatan yang punya prinsip siri napace
Menjelaskan secara perspektif hukum, makanya kami tidak menggali dalam perspektif hukum. Ya. Kami gali secara kriminologi. Ya. Dan ahli ini kan ahli kriminologi, hadir ke sini untuk memberikan khasanah bagi kami untuk mengetahui seluas-luasnya.
tim jpu juga menanyakan terdakwa sampo dan said sesama asal sulawesi selatan yang punya prinsip siri napace
Tentang ada waktu jeda satu hari itu membandai apa tidak untuk melakukan sesuatu tindak pidana. Saya jawab singkat yang mulia.
tim jpu juga menanyakan terdakwa sampo dan said sesama asal sulawesi selatan yang punya prinsip siri napace
Dan Bapak pun juga semua tahu dengan membaca literatur hukum. Kalau banyak Bapak baca itu, Bapak mencoba menanyakan itu dari perspektif kriminologi. Kedudukan kriminologi itu adalah ilmu
tim jpu juga menanyakan terdakwa sampo dan said sesama asal sulawesi selatan yang punya prinsip siri napace